Sering dibudidayakan di pekarangan rumah sejumlah warga. Bukan karena penampilannya yang cantik, melainkan karena dipercaya dapat menyembuhkan berbagai penyakit. Yasir Lubis, warga Marelan Raya, Kecamatan Medan Marelan, Sumatera Utara ini salah satunya.
Ia mengaku sejak setahun terakhir sengaja membudidayakan bunga telang di pekarangan rumahnya untuk dijadikan pengobatan alternatif.
Sebelum dapat dikonsumsi sebagai obat, bunga telang yang telah dipanen ini harus dijemur terlebih dahulu di bawah terik matahari hingga benar-benar kering.
Bunga telang kering kemudian diseduh air mendidih dan didiamkan selama 2 sampai 4 jam. Jadi alasan.
Air hasil seduhannya lalu diminum.
Seperti asam urat tinggi gitu ya, asam urat tinggi sampai terjadi peradangan sehingga untuk berjalan pun jadi sulit.
Alhamdulillah dengan mengkonsumsi ini bisa teratasi.
Dari kacamata medis, bunga telang memang diakui memiliki.
Manfaat untuk kesehatan tubuh.
Bunga telang ini dan daunnya juga kandungan zat-zat yang tadi saya sudah sebutkan ini bersifat analgetik.
Analgetik artinya pereda nyeri ya, dan antiinflamasi atau anti peradangan.
Jadi memang bisa dimanfaatkan juga untuk keluhan-keluhan yang seperti rematik tadi ya.
Selain dapat diracik sebagai minuman obat, bunga telang juga dapat dijadikan
Warna makanan alami untuk pembuatan kue dan nasi.
Namun saat ini Yasir masih memasarkan bunga telang ke warga dan komunitasnya saja.
Dan belum dipasarkan ke kalangan luas karena pasokan bunga telang masih terbatas. Resi Erlangga.